Masih ingatkah dengan Taat Pribadi, pria yang mengaku bisa menggandakan uang dengan cara gaib?
Rabu siang Taat kembali menjalani sidang kasus penipuan ratusan miliar rupiah milik mantan pengikutnya.
Taat sendiri sudah berstatus narapidana kasus pembunuhan dua mantan pengikutnya.
Sejak Rabu pagi, puluhan pengikut Taat Pribadi berbaris di dekat sel tahanan Pengadilan Negeri Surabaya.
Mereka sejak pagi menunggu Taat untuk bersalaman dan mengucap salam.
Seperti biasa, Taat berpenampilan klimis dan melempar senyum ke arah pengikutnya.
Kali ini Taat didakwa menipu mantan pengikutnya bernama Ali asal Kudus, Jawa Tengah senilai 35 miliar rupiah.
Modusnya, Taat menjanjikan uang Ali akan berlipat ganda.
Tak disidang tanpa didampingi pengacara.
Ia juga menolak tawaran hakim untuk disediakan pengacara.
Taat sempat mangkir dengan alasan sakit.
Hingga diancam akan dibawa paksa ke pengadilan.
Kasus ini satu dari beberapa kasus penipuan yang dituduhkan kepada Taat.
Total nilai kerugian korban mencapai ratusan miliar rupiah.
Hari ini beliau kan sudah napi ya statusnya ya.
Untuk kasus pembunuhannya sudah dihukum 18 tahun dan inkrah.
Untuk kasus penipuan yang korban di Jember itu sudah putus juga 3 tahun.
Jadi total secara keseluruhan beliau menjalani 21 tahun sudah.
Usai persidangan, Taat tidak banyak bicara.
Tak juga tidak mengatakan alasannya tidak menunjuk pengacara.
Ia hanya mengatakan banyak hal yang tidak benar dari dakwaan yang dibacakan jaksa penuntut umum.
Kenapa kok nggak pakai pengacara?
Nggak apa-apa. Tadi dakwaan ada yang janggal atau gimana, Pak Taat? Ya.
Banyak yang janggal.
Nanti.
Aja dah.
Sidang akan dilanjutkan pekan depan dengan agenda pemeriksaan saksi korban.